Polisi dan TNI telah menyiagakan pasukannya untuk mengamankan peringatan 1 Desember di Timika, Papua.
Kapolres Mimika AKBP Igusti Gede Era Adinata mengatakan,
Pasukan gabungan TNI Polri berpatroli selama 24 jam dan akan berlangsung sampai awal tahun 2022.
Kapolres mengungkapkan 500 personil akan disiagakan di beberapa lokasi yang dianggap vital.
Seperti lapangan Timika Indah dan perempatan.
Ia menambahkan, situasi di Timika Papua saat ini aman dan kondusif.
Sehingga aktivitas warga tetap berjalan normal.
Sementara di ibu kota,
Puluhan orang dari berbagai
Elemen masyarakat Papua.
Menggelar unjuk rasa di kawasan Patung Kuda Arjuna Wiwaha, Gambir, Jakarta Pusat.
Kelompok unjuk rasa ini membawa poster dan spanduk.
Menyuarakan penolakan program otonomi khusus yang dianggap tak berpihak kepada rakyat Papua.
Pengunjuk rasa juga meminta agar Papua dapat menentukan hak kemerdekaannya.
Puluhan personil kepolisian pun diterjunkan untuk mengamankan jalannya aksi.
Jadi aksi ini kita memperingati 51 tahun.

dari dua ribu dua puluh ini tahun ke lima puluh sembilan
Jadi kita hadir di sini untuk memperingati hari bersejarah bagi bangsa West Papua.
Desember oleh sekelompok orang Papua diperingati sebagai Hari Tentara Pembebasan.
Nasional Organisasi Papua Merdeka atau TPN OPM.
Termasuk pengibaran bendera OPM.
Tim Liputan CNN Indonesia.